Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Setjen DPR.
Terkait kasus dugaan korupsi pengadaan rumah jabatan DPR.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri.
Menyebut penggeledahan untuk kumpulkan barang bukti dugaan korupsi.
Pengadaan perlengkapan rumah jabatan di Setjen DPR.
Usai menggeledah kantor Setjen DPR RI,
Penyidik KPK membawa dua koper dan satu tas ransel hitam.
Keluar dari gedung Setjen DPR.
Juru bicara KPK Ali Fikri menyebut,
Penggeledahan ini merupakan pendalaman atas dugaan kasus korupsi.
Rumah dinas itu ada di Kalibata dan Ulujami.
Dugaan korupsi ada pada pengadaan perabotan rumah.
Diduga terdapat sejumlah pelanggaran atau markup.
Dalam pengadaan barang dan jasa dalam proyek tersebut.
Kurang lebih 120-an miliar ya, kurang lebih nilai proyek.
Tapi kerugian keuangan negaranya ada puluhan miliar sementara ini sejauh ini.
Dan beberapa perusahaan yang kemudian menjadi pelaksana.
Yang diduga kemudian ada melawan hukumnya.
Ini ada dua untuk pengadaan peralatan-peralatan rumah.
Jabatan anggota DPR ini baik yang di Kalibata maupun Ujang.
Sebelumnya LPSE merilis data nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020.
Nilai lelang pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020.
Rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok A dan B.
Senilai 39,7 miliar rupiah.
Jumlah ini untuk peralatan seperti furnitur, perabot rumah tangga,
Alat olahraga, alat musik, alat kesenian, hingga tabung gas kosong.
Sementara untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020.
Rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata, Blok
Untuk pengadaan perlengkapan rumah tangga jabatan DPR tahun 2020.
Rumah jabatan anggota DPR RI Kalibata Blok E dan F.
Ini juga untuk kebutuhan yang sama dengan 4 blok lainnya.
Yang terakhir, di rumah jabatan anggota DPR Ulujami.
Pihak KPK menyebut nilai proyek pengadaan perlengkapan rumah dinas anggota DPR.
Yang diduga dikorupsi mencapai 120 miliar rupiah.
Dengan nilai kerugian keuangan negara puluhan miliar rupiah.